Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Peningkatan pangsa pasar ponsel pintar di Indonesia pada tahun 2017.
Membuka peluang bagi produsen ponsel pintar untuk memasarkan produk barunya di Indonesia.
Termasuk perusahaan ponsel pintar asal Korea, Samsung, yang menghadirkan Samsung Galaxy Note 8.
Samsung secara resmi meluncurkan Samsung Galaxy Note 8 di Indonesia.
Berkapasitas internal 64 GB dan dapat diperluas dengan memori hingga 256 GB dan RAM sebesar 6 GB.
Note 8 juga dilengkapi S Pen yang lebih canggih, yakni dapat menggambar animasi pada fitur kirim pesan.
Pihak Samsung Indonesia mengungkapkan pangsa pasar Indonesia yang terus meningkat.
Dijadikan peluang Samsung untuk membangkitkan bisnisnya.
Dan untuk mencegah terjadinya insiden ledakan seperti pada Galaxy Note 7.
Tahun lalu, Samsung juga meningkatkan kualitas baterai pada produk teranyarnya ini.